Ya, puncak arus mudik sudah mulai terlihat pada malam hari ini, Kamis 28 April 2022 di jalur arteri Karawang, Jawa Barat.
Di mana salah satunya yang terlihat sudah mulai padat dengan kendaraan adalah lokasi saya saat ini, yaitu di kawasan Tanjung Pura.
Di mana kawasan Tanjung Pura ini merupakan perbatasan untuk wilayah Bekasi, Karawang,
Bagi para pemudik yang ingin mengarah ke jalur Pantura untuk tujuan wilayah Cirebon, Subang hingga Jawa Tengah.
Dan kalau kita melihat malam hari ini, arus mudik didominasi pemudik kendaraan roda 2.
Namun juga ada pemudik yang menggunakan mobil atau bus penumpang.
Memang polisi memberlakukan rekayasa lalu lintas pada malam hari ini untuk mencegah penumpukan di jalur arteri imbas one way dari tol Jakarta Cikampek.
Bus penumpang atau mobil yang berasal dari Karawang ini tidak bisa masuk lagi ke tol Jakarta Cikampek dan semuanya memang dialihkan ke jalur arteri.
Dan nantinya apabila jalur arteri ini sudah dipadati oleh kendaraan dari kendaraan roda 2, roda 4 hingga bus penumpang.
Maka polisi atau petugas akan mengalihkan kendaraan-kendaraan tersebut untuk melintasi jalur alternatif yang telah disiapkan.
Ika Beremau,